Banjir setinggi 80 cm juga menggenangi Jalan Swadharma Raya Ulu Jami, Jakarta Selatan, Selasa malam.
Akibatnya akses jalan menuju wilayah Joglo dan sekitarnya tidak bisa dilalui kendaraan.
Beginilah kondisi Jalan Swadharma Raya Ulujami, Jakarta Selatan Selasa malam.
Genangan setinggi 80 cm ini terjadi setelah anak kali Pesanggerahan meluap akibat guyuran hujan pada Selasa sore.
Para pengendara roda dua yang nekat menerobos genangan pun harus menanggung resikonya.
Selain jalan, sejumlah rumah yang berada di sekitar juga ikut tergenang.
Saat ini arus lalu lintas dari arah Kebayoran Lama yang akan menuju Joglo, Jakarta Barat dialihkan ke Ciledug Raya.
Banjir di Jalan Swadharma memang kerap terjadi jika hujan lebat mengguyur lebih dari 1 jam.
Kondisi ini terjadi karena posisi jalan yang sejajar dengan aliran.
Kali. Memang di sini langganan banjir dan biasanya banjir tuh nggak sampai kayak gini, dan ini udah dua kali dalam satu bulan banjirnya. Harapannya ya kalau bisa kami yang di
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG memperkirakan wilayah Jakarta.
Tangerang, Bogor hingga Depok.
Masih akan diguyur hujan dengan intensitas sedang hingga tinggi selama satu pekan ke depan.
Hujan lebat yang disertai angin kencang, kilat, dan petir ini akan terjadi dengan durasi singkat.
Untuk 1 hingga dalam sepekan ke depan memang untuk wilayah Jabodetabek ya pada umumnya masih ada potensi hujan dengan intensitas ringan hingga lebat.
Kemudian ada potensi juga hujan dengan kilat atau petir dan angin kencang.
Terutama untuk wilayah-wilayah seperti di Jakarta Selatan, Jakarta Timur, Jakarta Barat, Tangerang, Depok, dan Bogor.
Dengan intensitas.
Hujannya juga bervariasi, sedang hingga lebat begitu, dan biasanya durasinya singkat dan terjadi.
Diprediksikan terjadi pada siang hingga menjelang sore hari.
BMKG mengimbau masyarakat agar waspada karena angin kencang yang terjadi bisa menyebabkan pohon-pohon tumbang.